Mengetahui perkembangan terkini penyelidikan pasca serangan yang terjadi di Gereja Santo Yosef di Medan, Sumatera Utara.
Kita telah terhubung dengan koresponden kami, ada Yan Prabudi yang saat ini berada di sekitar tempat kejadian perkara.
Yan, apa informasi terkini dari penyelidikan yang bisa Anda informasikan kepada kami? Situasinya seperti apa?
Ya, Budi, hingga saat ini belum ada keterangan lanjutan yang resmi dikeluarkan oleh pihak kepolisian terkait permasalahan atau terkait kasus penyerangan di Gereja Santo Yosef di Jalan Dr. Masyur Medan ini.
Dan keterangan awal baru keterangan awal yang diberikan oleh Direktur Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Sumatera Utara tadi pagi.
Dan dalam keterangannya Direktur Direktorat Reserse dan Kriminal Umum Polda Sumatera Utara menerangkan tentang kronologi kejadian.
Dan juga menyatakan bahwasannya pelaku mengaku bahwa dirinya disuruh oleh seseorang yang tidak dia kenali untuk melakukan penyerangan tersebut.
Sementara ini informasi terkait kasus ini baru sampai di sana.
Selain kronologi tentu saja yang sudah diungkapkan juga oleh sejumlah saksi yang hadir di gereja tersebut.
Dan tadi sore juga ada sejumlah tokoh yang sudah datang ke gedung Satuan Reserse Kriminal Polresta Medan untuk menanyakan atau terkait kasus ini.
Tadi juga hadir Direktur Tindak Pidana Umum Mabes Polri, Brigjen Polisi Agus Andrianto.
Namun dia tidak mau memberikan keterangan terkait kasus ini, hanya menyatakan bahwasannya proses sedang berjalan.
Sesaat tadi juga anggota DPR RI Trimedia Panjaitan.
Yang juga anggota Pansus Revisi Undang-Undang Terorisme baru keluar dari gedung Satuan Reserse Kriminal Polresta Medan.
Namun juga tidak mengungkapkan apa hasil perkembangan dari kasus ini.
Karena tadi di awal kami sempat mewawancarai dan dia berkata bahwa kedatangannya adalah untuk melihat bagaimana perkembangan penyelidikan yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Kepala Kepolisian Resor Kota Medan juga tidak mau, belum mau maksud saya memberikan keterangan.
Tadi saat ditanyai oleh wartawan.
Sehingga memang informasi resmi terkait kasus ini masih sangat minim.
Hanya sebatas kepada kronologi dan juga pengakuan daripada pelaku yang tadi diungkap oleh pihak Polda Sumatera Utara. Budi.
Mengenai keterlibatan pihak lain seperti yang tadi Anda sudah singgung.
Tidak hanya IAH sebenarnya yang terlibat dalam aksi teror ini.
Tapi juga ada dugaan dugaan keterlibatan pihak lain yang kemudian mungkin saja menyuruh IAH ini untuk bisa melakukan aksi teror ini.
Informasi apa yang mungkin Anda bisa dalami terkait dengan keterlibatan pihak lain?
Apakah indikasinya mengarah ke mana dan apakah kepolisian juga tengah mengejar suspek atau tersangka?
Atau orang yang diduga melakukan atau orang yang diduga membayar IAH ini?
Ya, Budi, informasi yang saya terima memang pihak kepolisian dalam hal ini.
Kepolisian Resort Kota Medan dan juga Kepolisian Daerah Sumatera Utara.
Sedang mengerahkan tim khusus untuk mencoba mencari tersangka lainnya.
Atau orang yang kemungkinan menyuruh atau terlibat dalam aksi penyerangan ini.
Karena diduga tidak hanya IHH yang terlibat atau menjadi pelaku.
Karena mungkin dia disuruh atau ada komplotan lain yang terlibat.
Namun sampai saat ini memang belum bisa diketahui apakah ini ada hubungannya dengan pihak-pihak lain.
Atau sel-sel terorisme yang saat ini sedang melakukan aksi teror.
Di sejumlah daerah di Indonesia.
Kita akan menunggu seperti apa hasil dari pihak kepolisian.
Karena memang sampai saat ini informasi terkait hal tersebut belum banyak beredar.
Atau belum banyak diungkapkan oleh pihak kepolisian, Budi.
Informasi yang tengah dikumpulkan oleh pihak kepolisian sudah sampai sejauh mana?
Apakah saat ini tersangka, kan informasi pasti didapat dari tersangka.
Apa juga kepolisian hingga saat ini juga telah memanggil pihak keluarga?
Atau mungkin orang-orang yang ada di tetangga.
Tersangka sendiri, bagaimana prosesnya?
Ya, selain sudah melakukan pemeriksaan di tempat kejadian perkara.
Pihak kepolisian juga sudah memeriksa rumah dari pelaku.
Dan juga sudah memanggil keluarga pelaku.
Dalam hal ini orang tua pelaku dan juga jemaat gereja untuk dimintai keterangannya.
Dan saat ini proses masih berlangsung, inilah yang belum diberitahukan kepada awak media.
Keterangan dari pihak kepolisian masih menyatakan bahwa proses masih berjalan.
Dan nanti akan diungkapkan sebenarnya seperti apa kasus ini, Budi.
Seberapa kondusif kota Medan saat ini, Yan, yang mungkin bisa Anda beritahukan kepada kami?
Apakah terlihat ada eskalasi massa gitu akibat peristiwa yang terjadi pagi hari tadi?
Dan juga bagaimana aktivitas di gereja saat ini?
Secara umum tidak ada, saya belum melihat ada eskalasi massa atau mengumpulnya massa.
Kecuali pada pagi tadi di lokasi kejadian.
Artinya warga berdatangan untuk mengetahui apa sebenarnya yang terjadi di lokasi tersebut.
Sementara lokasi juga sudah diberi garis polisi dan tidak ada aktivitas publik yang dilakukan di sana sejak kejadian tadi.
Dan setelah itu siang tadi juga pihak kepolisian sudah berusaha untuk mengurai atau membubarkan warga.
Yang berkumpul di sekitar lokasi.
Dan lokasi juga sudah berangsur sepi, artinya aktivitas berjalan normal seperti biasa.
Namun memang di lokasi pihak kepolisian masih berjaga, termasuk juga di sejumlah gereja di Kota Medan.
Dilakukan penjagaan untuk mengantisipasi adanya aksi-aksi atau hal-hal yang tidak diinginkan, Budi.
Baik Yan, kami terus menunggu perkembangan terkini informasi dari Medan, Sumatera Utara.
Terima kasih atas informasi terkini dari Anda.